Kebun kurma di Desa Karanglo, Kecamatan Sukorejo, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur ini ramai didatangi pengunjung. Batuk. Yang kedua, cantik ini.
Mereka sengaja datang demi mendapatkan kurma muda yang dijual di kebun ini.
Kurma muda yang akan dibeli bisa dipetik langsung dari pohonnya.
Kebanyakan pengunjung datang dan membeli kurma muda karena ingin segera punya keturunan.
Bahkan beberapa di antaranya berasal dari luar Pasuruan.
Untuk kesuburan ya, Pak. Oh, iya.
Kurma yang dipetik langsung dari pohonnya dijual Rp35.000 per ons.
Dalam sehari sekitar 5 kg kurma muda terjual.
Selain kurma muda, pengunjung juga memburu kurma kering untuk dikonsumsi saat berbuka puasa di bulan Ramadan. Ini tadi, Pak, tadi. Nggih, Pak. Pun.
Kurma memang buah yang identik dengan bulan Ramadan.
Buah ini biasa disantap saat buka puasa.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Dr. Gizi Fiastuti Wicaksono mengatakan,
Waktu terbaik untuk menyantap kurma adalah saat berbuka puasa.
Fiastuti menjelaskan di dalam 3 hingga 5 butir kurma atau 100 gram kurma.
Terdapat 30 hingga 45 gram gula.
Ini bisa memenuhi kebutuhan glukosa setelah 14 jam berpuasa.
Tapi.
Jangan berlebihan saat mengonsumsi kurma ya.
Fiastuti mengingatkan cukup 2 hingga 5 butir kurma saja.
Tak hanya disantap langsung, kurma ternyata bisa diolah bersama bahan makanan lain.
Seperti yang satu ini, opor tuna kurma.
Kurma diolah bersama daging ikan tuna dan bumbu rempah.
Seperti bawang merah, bawang putih, kemiri, serai, jahe, laos, dan diberi santan.
Ditambah dengan rebusan sayuran seperti wortel dan brokoli.
Opor tuna kurma siap disajikan.
Jadi bahan kurma yang saya gunakan ini untuk kombinasi opor ini yang saya pakai tidak harus menggunakan ayam.
Karena kreasi saya ini ikan juga bisa digunakan sebagai salah satu bahan opor.
Yang dikombin dengan kurma rasanya sudah gurih dan manis.
Oh, rasanya enak juga ini.
Apa opornya rasanya pas, tunanya juga.
Ini bisa jadi hidangan saat Anda berbuka puasa atau mungkin saat hari raya nanti ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.